Lo gak perlu pikirin jodoh lo sama siapa.
Jodoh gak ke mana.
Gak bakal ketuker.
Udah ada garisnya tuh. Lo ngerti nggak?
Kalau lo butuh ketenangan diri.
Buat nyegerin otak nih.
Iya, Ki. Tapi Rum di sini aja deh.
Ya nggak apa-apa sih.
Lo sih bikin masalah.
Lu musuhin tuh keluarga Haji Sulam.
udah mendingan sekarang lo diem deh
Mendingan sekarang kita tunggu Umi Mariam datang.
Terus kita minta tolong dia.
Kan jelas-jelas tuh dia itu deket banget sama keluarganya Sulam.
Pasti dia bisa tahu tuh caranya nolongin kita kayak gimana.
Kita mau minta tolong banget nih sama Umi, ya.
Minta tolong masalah apa lagi?
Itu soal Bang Kardun.
Anterin kita ke rumah Haji Sulam.
Untuk bilang permohonan maaf kita, ya Umi ya. Iya.
Udah sampein sama Pak Haji.
Terus, terus, terus bagaimana, Umi?
Katanya sih Pak Haji lagi mikirin caranya bagaimana.
Ya, terus gimana dong soal kita, Umi?
Kalau nggak ada Bang Kardun, kita bisa mati berdiri di kontrakan.
terus kemana mana kanak kanak
Anak. Banyak berdoa aja, Mpok.
Gini aja Umi, sekarang Umi anterin kita lagi aja yuk.
Balik ke rumah Haji Sulam.
Terus cari cara deh gimana caranya Haji Sulam bisa bantu kita.
Ngeluarin Bang Kardun dari penjara. Ya Umi ya.
Iya bener Umi.
Kita udah nyesel sekali udah musim keluarganya Haji Sulam tuh.
Umi, Umi, Umi, udah deh Umi.
Gak usah banyak mikir.
Kalau bantu orang susah nih pahalanya besar banget.
Apalagi ini bulan Ramadan.
Berarti palanya banyak-banyak banget besar deh ya, Mi.
Aduh.
Saya teh mau beli kecap.
Tapi botolnya sedang aja, ada nggak?
Ada Mang Ojo.
Nanti ya Kokom ambilin dulu. Oh, iya.
Assalamualaikum Pak Haji, Bu Haji.
Saya teh mau beli kecap.
Elah, beli kecap aja minta maaf.
Beli aja langsung udah ya lah.
Pak Haji, saya mau tanya nih, kumaha?
Ya, si Kardun. Siapa lagi?
Eh Jo, lu ngomong jangan sembarangan ya.
Dia itu sama dengan lu.
Kagak ada hubungan apa apa.
Disangkain gue berteman sama orang penjahat.
Pak Haji, setahu saya itu Pak Kardun sama Pak Haji itu akrab banget.
Eh Jo, asal lo tahu ya.
Menurut gue ya.
Kalau orang yang deket sama gue.
Atau dia jauh dari kita.
Itu Pak Haji Maye.
Kalau emang dia bersalah.
Tetap aja harus dihukum.
Gak usah hubung-hubungan temen segala.
Tapi Abah juga kagak tahu.
Kalau keluarga si Sulam gimana?
Kayaknya sih demi kekuasaan.
Apa saja akan dibelain.
Selama masih menguntungi kekuasaannya.
Haji, kalau buat Bang Sulam.
Yang bener itu yang pasti dibela.
Terus begini Pak Haji, Bu Haji.
Bang Sulam itu tidak suka.
Orang yang sudah tidak dipakai.
Orang itu dibuang.
Ya kalau memang kerasa, saya nggak tahu.
Mau ke mana siang-siang begini?
Kita ini semua pada mau ke rumah Haji Sulam.
Mau minta tolong, ya Umi ya?
Habis sih situ.
Pas dimintain tolong.
Di sini gue mual.
Assalamualaikum, Pak Haji.
Pak Haji kan orangnya nggak tegaan.
Urang teh harus segera menghentikan niat mereka minta tolong ke Haji Sulam.
Mang Ojo, ini kecapnya.
oh kecapnya gak jadi aja
Mang Ojo, nggak jadi nih belinya.
Dugaan Umi itu salah.
Istrinya Kardun ternyata berani juga ke rumahnya si Sulam.
Udah deh, Bah, biarin aja.
Biar dia yang kena batunya.
Dia kagak tahu kalau si Kardun tuh yang bikin masalah.
Ayo ah, pulang yuk.
Iya, biar mampus dah.
Biar dikerjain tuh sama si Kardun.
Bah, pulang yuk ah.
Ini siang kan Babe mau pulang ke Bogor, Bah.
Gak enak, Bah, kalau kita nggak nganter.
Ngapain lu pada kemari?
Gue udah mau berangkat nih sekarang sama laki gue.
Tenang Bu Haji, Pak Haji.
Kita cuma mampir bentaran doang ke sini.
Sekalian mau ngasih tahu.
Kalau hukuman dari Haji Sulam buat kita berdua.
Hukumannya bersihin tanah wakaf sama masjid.
Syukur lo dihukum kayak gitu.
Jadi kita pengurus masjid.
Kagak perlu ngeluarin duit buat orang, tau?
Tapi awas deh.
Kalau ada barang masjid yang hilang.
Lu harus bertanggung jawab ya.
Ya, nuduh sembarangan.
Tampang kayak ayah begini nih.
Siapa tahu aja.
Namanya bikin orang kagak ada yang tahu.
Terus gini, Pak Haji.
Si Kardun itu kan di penjara.
Dan hubungan kita kan sempat putus nih.
Gimana kalau kerja sama kita?
Kita lanjutin lagi.
Seperti dulu yang mesra itu.
Kalau soal itu.
Gua pikir-pikir lagi deh.
Gua udah trauma, tau lo.
Punya anak buah yang pernah mengkhianat.
Macam lu berdua.
Ini kagak jadi belinya, Bu Haji.
Lu dengerin dulu nih.
Kita mau pergi nih jalan ya.
Warung yang bener.
Jangan main SMS-an aja lo.
Ngabuburit nih kayaknya.
Yang satu kayak ikan pesut lagi ngejemur.
Yang satu lagi kayak lagi nunggu bus.
udah apa ini
Ada apa ini?
Nih. Mau aja ada apaan sih? Ah, datang kemari kalau ke mana buru-buru.
Bener kamu ngambil gaji?
Ada informasi penting.
Tadi saya tuh melihat istri-istrinya Kardun lagi jalan sama Umi Mariam.
Ya, Mang Ojo yang begitu sih.
Orang cuma jalan doang.
Lu bisa nggak sih dengerin Mang Ojo selesaiin ceritanya?
Ini belum jelas ceritanya.
Ah, begini, Dar.
Mereka itu mau ke rumah Haji Sulam.
Mau minta bantuan buat si Kardun dibebasin dari penjara.
Udah lu komentar.
Ini baru namanya berita yang gawat.
Wah, Dar, ini bisa berapa urusannya, Dar?
Si Sulam itu orangnya baik.
Pasti dia mau ngebebasin si Kardun dari penjara.
Oh.
Jangan sampai deh, Atika gak keterima ya.
Itu kalau singkong kardun yang tua bangka, yang bau tanah, yang jelek kayak bebek.
Harus keluar dari penjara.
Pokoknya dia harus balik lagi ke penjara.
Busuk-busuk deh.
Kalau itu Babe setuju sama lo.
Masa si Kardun, yang nyelakain Haji Sulam, sekarang Haji Sulam yang mau ngeluarin si Kardun dari penjara.

kalau begitu gawat

Lu mau si Kardun datang mau ngacak-ngacak kampung kita lagi? Gua tanya, mau?
Rumana cucu gue yang cakep.
Lo gak perlu pikirin jodoh lo sama siapa.
Gado-gado kacang.
jodoh gak kemana
Gak bakal ketuker.
Udah ada garisnya tuh.
Kalau lo butuh ketenangan diri.
Buat nyegerin otak nih.
Pintu rumah gue tuh 24 jam buat lo.
Kapan aja lo mau datang terserah.
Gue sambut sama tangan terbuka.
Semua sudah siap.
Silakan berangkat, Bapak Pendekar.